Buat kapan nih?
Udah berapa kali dia kontak senjata di sana, alhamdulillah tidak ada apa-apa.
Baru kemarin dia mengirim sama kami belanja kami sama mamanya.
Yang kirim ini cuma sedikit, nah, 1 juta bayar belanja.